Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di Muara Angke, Jakarta Utara dan produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur. Tetapi kita ke Miladia terlebih dahulu. Selamat pagi, Mila.
Mila, saya mendapat informasi bahwa pagi ini KNKT juga sudah bergabung di sana. Bagaimana hasil pencarian penumpang yang hilang sejauh ini? Ya, selamat pagi Rian. Betul sekali, beberapa saat yang lalu Kepala Basarnas Bambang Soelistyo juga telah meninjau ke Dermaga Kaliadem, Muara Angke, Jakarta Utara, dan beberapa saat yang lalu juga sudah meninggalkan dermaga untuk memulai.
Terbakarnya kapal Zahro Express di perairan utara Jakarta ini pada hari Minggu kemarin. Ada beberapa poin yang kemudian tadi bisa saya sarikan terkait dengan statement yang sudah diberikan oleh Kabasarnas. Di antara yang pertama adalah fokus pencarian hari ini akan dilakukan di jarak 150 nautical mile.
Dari tempat kejadian perkara atau tempat terbakarnya KM Zahro Express, fokusnya intinya ada sekitar 84 nautical mile.
Ada sekitar 60 personil gabungan yang juga diturunkan, baik dari Basarnas, kemudian PMI, dan dari kepolisian juga ada.
Ada sekitar 15 penyelam juga yang diterjunkan hari ini untuk mempermudah proses pencarian.
Dan juga evakuasi. Beberapa tantangan tentu saja dalam proses evakuasi terutama di laut.
Dalam insiden terbakarnya kapal ini yang tadi juga sudah disampaikan oleh Basarnas.
Ada poin-poin yang perlu diperhatikan, misalnya gelombang juga, kemudian angin dan juga kedalaman.
Namun beruntung dan kita berharapnya cuaca hari ini juga cukup baik sehingga proses evakuasi dan juga pencarian korban yang hilang ini bisa dilakukan dengan baik.
Anda bisa saksikan di belakang saya ini, kalau kita lihat memang pantauan saya dari pagi sampai dengan pukul 9 hari ini.
Angin memang tidak terlalu kencang juga, kemudian gelombangnya juga tidak terlalu besar.
Jadi hari ini proses pencarian dan juga evakuasi sudah dilakukan.
Bahkan ada teman-teman media tadi juga sudah bergerak bersama dengan tim Basarnas untuk ke titik di tempat fokus pencarian begitu.
Nah, yang juga menarik di sini tadi juga sempat disampaikan baik oleh Kabasarnas dan juga KNKT yang juga dari pagi sudah hadir di sini adalah.
Kalau kita bicara soal karakter dari kapal motor Zahro Express ini yang juga mungkin harus diketahui publik begitu.
Kapal yang terbuat dari kayu yang kemudian dibungkus oleh fiber ini memiliki beberapa resiko sebenarnya.
Yang pertama adalah mudah terbakar dan mudah pecah begitu.
Ini yang kemudian tadi menjadi perhatian dari KNKT untuk melihat sebenarnya dan menyelidiki kira-kira apa yang menjadi penyebab dari terbakarnya kapal KM Zahro Express pada hari Minggu kemarin.
Asumsi tentu saja muncul, Rian, seperti yang sudah disampaikan beberapa saat yang lalu.
Bahkan Dirjen Perhubungan Laut Tony Budiono juga menyampaikan ada kemungkinan bahwa terjadi korsleting listrik di bagian ruang mesin.
Di mana kemudian meledak dan di situ ada bahan bakar.
Namun ini tentu saja bukan menjadi sebuah final karena pihak KNKT juga masih terus menyelidiki penyebab dari terbakarnya kasus ini.
Dan yang paling penting adalah hari ini juga KNKT ada sekitar 2 sampai 3 personil juga yang akan menuju ke Pulau Tidung, Rian.
Untuk kemudian menuju ke galangan kapal karena memang proses pembuatan kapal KM.

pulau tidung begitu
Fokusnya tentu saja untuk melihat dan mencari tahu bagaimana konstruksi kapal.
Apa yang kemudian menjadi penyebab dan seperti apa kondisi di dalam kapal?
Kalau kita bicara, tadi saya juga sempat melihat beberapa kapal juga yang setipe sebenarnya dengan kapal Zahro Express yang kemarin terbakar.
Saya melihat memang kapal ini meskipun memang terlihat besar.
Dengan kapasitas penumpang yang tadi sudah dikonfirmasi oleh Kabasarnas ada sekitar 247 orang.
Dengan kapal seperti itu, dengan luasan, dengan kemudian kapasitas beratnya mencapai 106 gross ton.
Ini juga bisa dikatakan cukup berat begitu.
Di sisi lain ketika terjadi kebakaran ini juga penting harus diinvestigasi.
Apakah SOP penyelamatan dari penumpang ini sudah dijalankan dengan baik?
Bagaimana kemudian penyimpanan dan juga adakah alat pemadam kebakaran yang juga tersedia dengan baik?
Bagaimana dengan life vestnya, apakah sudah tersedia dengan baik?
Itu yang masih terus didalami.
Baik, Miladia Rahma.
Memang kita juga harus menunggu seperti apa nanti proses penyelidikan.
Karena saya yakin banyak sekali orang yang kerap menggunakan.
Kapal melalui Pelabuhan Kali Adem itu menuju ke sejumlah pulau yang ada di Kepulauan Seribu.